Kira buat coach aja. Gimana Pak De? Lagi sakit ya?
Ini main grepein aja. Gak apa-apa deh. Nggak mau, nggak mau. Astagfirullahaladzim.
Berpandangan mata itu dengan lawan jenis.
Sekarang kita akan latihan mengoper bola secepat mungkin ke teman-teman kalian ya.
Ayo, ayo, ayo, bola jalan, bola jalan. Cakep, Haikal. Lebih cepat, gerak, gerak, gerak. Jangan berdiri saja.
Pade, pade, pade, pade, pade, boleh.
Mana Pak De? Ustadz, saya.
Ridwan. Pak de mana? Waduh.
Pade, Pade, ngapain di situ?
Kenapa sih? Bolanya banyak.
Sergei, Mr. Sergei kenapa?
Nih Haikal dan Dodo.
Apalagi di sana ada surat-surat yang sangat penting bagi saya.
Sebentar lagi kan azan maghrib.
Nah, iya betul itu.
Teman-teman kalian udah pada ke masjid semua loh.
Kita sholat berjamaah bareng.
Mister Sergi lagi sedih.
Mr. Sergi lagi mikirin paspor sama surat-surat yang pentingnya hilang.
Kok nama Sobri dibawa-bawa sih?
Yang artinya minta tolonglah kamu dengan sabar dan sholat.
Insya Allah nanti Allah akan meringankan semua urusan-urusan kita.
Ya, betul itu apa yang dibilang sama ustazah ya.
Sebaik-baiknya meminta pertolongan.
Itu hanya kepada Allah Subhanahu wa taala.
Dan Allah lah sebaik-baiknya tempat untuk meminta pertolongan.
Bukan kepada yang lain.
Di sini Coach Sergi ya.
Ini adalah tempat untuk berwudu.
Berwudu itu kita diwajibkan sebelum kita melaksanakan sholat.
Apa fungsinya berwudu itu?
Untuk mencucikan diri kita pada saat nanti kita melaksanakan sholat.
Baik, silakan Haikal.
Gimana niat doa untuk berwudu?
Sekarang coba Dodot.
Silakan baca doa setelah.
Udah pijit emang banyak banget.
Sekarang giliran kamu mijit aku.
Udah pegel-pegel ini kal.
Kira-kira latihan sekeras ini kita bisa menang gak ya?
Insya Allah, Kal.
Ya, kita berusaha dahulu.
Nanti Allah yang menentukan hasilnya.
Betul tidak kau?
Pelan-pelan dong, Pak Ustadz.
Ini baru dielus elus doang, Pak.
Lagian Pak Ustadz.
Ini olahraga apa keripik sih sampai level 10 begitu?
Makanya Pakde jangan lebay.
Ingat pada inget sama umur.
Ingat sama kuburan.
2,5 meter.
Eh, Positi.
Diobatin, bukan diomelin. Mendingan bikin kopi. Nah, saya juga boleh tuh. Kopinya hari.
Ini udah kagak ada CF abis. Udah apa kayak aspal kayak diaduk gitu. Waalaikumsalam.
Siti. Boleh saya minta minum?
Lagi sakit ya.
Ini main grepein aja. Gak apa-apa deh. Nggak mau, nggak mau. Astagfirullahaladzim.
Berpandangan mata itu dengan lawan jenis.
Itu nggak boleh. Disebut dengan zina mata. Zina mata. Kagak lah, Pakde, kan ada yang ngalingin. Bibir.
Segini, kalau begini mah tebel.
Tahu tuh. Ngomong-ngomong, Ustazah.
Tapi jangan ke saya pelampiasannya.
Gak apa-apa. Udah. Kan biar sembuh, Pak De. Astagfirullahaladzim.
Positi itu luber tuh airnya tuh.
Makan tuh, makan tuh, makan. Efek dari berpandang-pandangan tuh. Ustadz, kenapa kita jalan-jalan malam-malam?
Begini. Oh, ini bukan jalan-jalan, coach. Iya, coach. Ada yang saya mau tanyakan sama.
Coach Sergei. Tadi kan coach sempat nanyain masalah Ustazah Nurul ya. Memangnya
Menurut Coach Sergei, Ustazah Nurul itu orangnya seperti apa sih? Well, menurut saya.
Ustazah Nurul orang baik, cantik, pintar, dan enak diajak bicara. Gitu ya. Nah, menurut saya.
Tipenya semua laki-laki di dunia.
Pantaskan dijadikan istri.
Kok Ustadz makan daun?
Yuk kita jalan lagi.
Tidurnya kenapa berserakan begini ya?
Kayak sampah daun kering.
Mungkin mereka exhausted.
Aduh, yang benar tidurnya di kasur masing-masing.
Sobri pindah ke kamar masing-masing.
Ustadz, boleh saya bantu?
Aduh, bener-bener nih.
Napas bau minyak jelantah.
Bener-bener satu lagi nih.
Eh, nyangkut Ustadz.
Bukan di sini.
Bangun, bangun, bangun, bangun.
Lah Ustadz.
Sejak kapan ada tiang listrik?
Sejak kapan di kamar Indra sama Lukman temboknya itu
Udah tau orang.
Aja. Saya kira tembok, Ustadz.
Enggak nih. Kan nabrak apa lagi kalau dianterin.